Aduh, ini pada ke mana sih orang-orang?
Ini Oma juga aneh-aneh aja sih kalau ngasih perintah.
Masa tiap hari Aida dikasih ini, dikasih itu.
Mendingan gua kasih obat penenang aja biar jinak.
Saya harus berkelahi dengan Om.
Kita jangan bertengkar, Aksa.
Kalau kamu memang tidak ingin saya bertengkar dengan
Perempuan yang sok cantik.
Pokoknya saya tidak mau kita sampai bertengkar.
Saya terlalu kasar sama kamu.
Saya mau berteman.
Yang penting jangan pernah Om.
Ya ampun, akhirnya aku punya duit sebanyak ini.
Sekarang aku mesti beli apa dulu ya?
Aku mau beli perhiasan.
Ya ampun, bego banget sih orang duit sebanyak gini.
Mau beli apa juga bisa.
Eh, kamu udah pulang, San?
Kok cepet banget?
Pasti kamu capek ya.
Apaan tuh, Tante?
Tante nggak usah bohong deh.
Tadi aku sekilas lihat Tante lagi pegang uang.
Tante nggak nyuri kan?
Eh, San, jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Gak dibilangin duit kemarin dari si Umar.
Ngapain Om Umar ngasih uang sebanyak itu, Tante?
ada hubungan apa tante sama dia
Kamu nih bawel banget ya.
Ya nggak ada hubungan apa-apa lah, cuma temen.
Umar itu emang orangnya baik.
Makanya San, kamu tuh harus baik juga sama Pak Umar itu.
Ngapain sih kamu pulang cepet-cepet?
Udah sana mandi.

Saya tinggal dulu ya.
Terima kasih banyak. Alhamdulillah ya, Pak.
Aida seneng banget, Pak.
Iya, Bapak juga pasti senang.
Yang penting buat Bapak sekarang adalah.
Kamu harus cepat-cepat sembuh.
Da, nanti kalau kamu sembuh,
Kita ke gunung ya.
Kalau kita hiking aja.
Hiking atau Kontan. Ya udah. Ya udah, Pak.
Iya, Oma, iya, ini aku baru sampai.
Yaudah iya aku usahain ya. Ya.
Ini kan tetangganya Aida.
Jangan mentang-mentang kamu naik mobil mewah.
Buka pintu sembarangan sampai.
Kok uangnya banyak banget?
Kalau lihat rumah dan gayanya sih.
Maaf, Anda siapa ya?
Emang kita pernah ketemu?
Waktu itu kita pernah ketemu di
Di tempat teman saya, Aida.
Cucunya si Laras.

bisa bisa dia curiga dan ngaduknya dia itu kan tuh namanya aida
Lagi sama si Aida kalau aku bawa belanjaan banyak begini.
Nanti kalau si Aida sadar duitnya hilang.
Bisa dia tahu aku yang nyolong.
Lebih baik aku cepat cepat pergi.
Mungkin ibu lupa karena waktu itu kita ketemuannya cuma sekilas aja.
Kalau gitu saya pergi.
Aduh, ini pada ke mana sih orang-orang?
Ini Oma juga aneh-aneh aja sih.
Kalau ngasih perintah.
Masa tiap hari Aida dikasih ini,
Mendingan gua kasih obat penenang aja.
Ya Pak yang mau donorin jantungnya buat Aida?
Tapi katanya dokter,
Untuk nyari donor jantung yang sesuai sama kita kan.
Ngapain mereka membicarakan donor?
Aku rela kok, Da, donorin jantung aku buat kamu.
Aku takut mati, Dak.
Jadi jantung kamu harus diganti.
Apa benar kamu harus menjalani transplantasi?
Enggak, itu nggak benar kok, Za.
Tadi aku dengar semua pembicaraan kalian di situ.
Enggak, tadi kita hanya bercanda kok, Za.
Apa maksud kamu bercanda?
Tadi kami itu cuma berandai-andai saja.
Seandainya jantungnya Aida bermasalah.
Apa perlu diganti?
Tapi ternyata kan barusan dari dokter, dokter bilang bahwa.
Jantung Aida sekarang ini dalam kondisi yang cukup bagus kok.
Udah deh, nggak usah bohong ya.
Tolong bilang kalau jantung kamu emang parah, ya bilang.
Jantung Aida tuh baik-baik aja tahu.
Gue gak nuduh.
Iya lu nuduh.
Eh, denger ya.
Lu tuh gak bakal cocok donorin jantung buat siapa aja.
Jantung Aida tuh lebih bagus daripada punya lu, tau gak?
Udah lah, Za, kamu kan tahu Bondan emang suka bercanda.
Tapi kali ini bercandanya kelewatan, Aida.
Enggak, dia tuh hanya belain aku aja.
Udah kamu maklum lah, ngertiin dia.
Jadi kamu sekarang belain dia, meskipun aku yang benar.
Tapi kan Bondan emang
Benar.
Kamu kan emang galak, Za.
Kamu tau gak?
Kenyataannya, kamu itu selain kampungan,
Kamu itu juga jahat.
Eh, hidup kamu tuh panas soalnya kepala kamu tuh isinya panas terus.
Makanya saraf-saraf kamu jadi longgar semua.
Kamu tuh ya, walaupun hidup di kota, Za.
Tapi kelakuan kamu lebih kampungan dari aku.
Eh, gak ada yang lebih kampungan dari kamu tahu.
Kamu tuh ya.
Kalian berdua tuh kok ribut terus ya?
Bikin kepala Bapak jadi pusing.
Dan kalian nggak perlu bertengkar lagi.
Bondan, bawa bapak masuk.
Kamu ngapain ke sini?
Nih buat kamu.
Ini dari Oma, Oma nyuruh aku kasih kamu.
Udah ambil aja. Kok bengong? Kenapa? Bingung ya kenapa?
Aku itu beda sama kamu ya.
Meskipun kamu nyebelin.
Tapi aku tetap baik sama kamu.
Ngapain aku ngeracunin kamu?
Kayak kurang kerjaan aja.
Gimana sih orang perhatian kok tetap judes?